Iya, udah kamu diri dulu. Nggak pantas seorang
Istri lari dari suaminya. Aduh, Jessica nyesel banget, Ma. Jessica, seharusnya kau minta
Pergi.
Cuma mimpi kan, Bu?
Sekarang bukan cuma ibu yang nggak tenang.
Laki-laki itu juga sekarang gak tenang hidupnya.
Bahkan lebih parah dari ibu.
Udah, Ibu tenang dulu ya. Udah.
Eca boleh lihat gak?
Enggak.
Bukan foto siapa-siapa.
Tapi kalau bukan foto siapa-siapa,
Kenapa Eca nggak boleh lihat coba?
Anak-anak nggak boleh ikut campur urusan orang tua.
Mano, Ibu kan sudah pernah bilang.
Untuk hidup sehari-hari kita saja kita sudah cukup, sayang.
Iya, Bu, makasih.
Buat apa kamu cari kerja lagi?
Selama Mano masih sehat,
Insya Allah Mano ingin terus berkarya, Bu.
Iya, tapi kamu jangan sampai hilang perhatianmu sama Satria.
Iya, insya Allah, Bu.
Akan tetap kok perhatiin Satria.
Makanya sekarang Mel lagi cari job yang fleksibel.
Mudah-mudahan saja kamu dapat pekerjaannya yang tepat.
Dan kamu senang melakukannya.
Terima kasih.
Tumben pagi-pagi udah rapi.
Ayo sarapan dulu, mau ke mana kamu?
Iya, Nan. Ini masih pagi loh. Yuk.
Aduh, Nanda makannya di kantin sekolah aja ya, Bu.
Soalnya lagi buru-buru banget nih.
Menculik bayi saja kamu gak sanggup.
Apalagi kamu nyulik ibunya.
Maaf bos, tadi ibunya keburu datang ke kamar.
Gara-gara ibunya datang kamu jadi takut.
Katanya kamu sanggup untuk membunuh si Man.
Karena tadi saya belum dapat perintah awal dari bos.
Kan tujuan awalnya cuma culik bayi kan, Bos?
Ah, kamu memang pintar untuk ngeles.
Sekarang kamu saya ampuni.
Tapi kalau besok-besok kamu gagal lagi,
Tidak ada ampun buat kamu.
Catat di benak kamu.

terima kasih dost
Ma.
aku akan membunuhmu
orang pada mombong performa fanseksional
Kamu diri dulu.
bandan di kedudukani ada keluarga
jangan mengarut heran lash aunt paulson
Dari suaminya. Aduh, Jessica.
Iya sih, tapi tetap Jessica hormati Mama.
Mama cuma bisa berharap.
Kamu mengambil hikmah dan pelajaran dari kejadian ini.
Jessica tetap berusaha untuk jadi istri yang baik untuk Riko.
Dan menantu yang baik untuk Mama.
Kamu gak usah pikirin Mama, Jessica.
Kamu harus jadi istri yang berbakti kepada suami kamu.

Jadi kamu siap kerjanya kapan?
Jadi saya diterima, Pak?
Kamu diterima sebagai waiter.
Aduh, Pak, makasih banyak ya, Pak ya.
Makasih banget, Pak.
Jadi status kamu di sini hanya sebagai part time.
Yang terpenting saya bisa kerja di sini, saya udah senang.
Jadi bagaimana jawaban dari pertanyaan saya yang pertama tadi?
Saya siap bekerja kapan pun, Pak.
Sekarang pun saya siap untuk kerja.
Kalau begitu, sekarang kamu ke belakang, di ruang ganti sebelah sana.
Nanti kamu ada orang yang mengarahkan di sana.
pak makasih banyak ya pak
Sama-sama. Selamat bekerja.
Silakan, Mbak. Silakan, Mas. Silakan, Mbak.
Kok kamu udah pulang?
Boleh dong sekali-sekali.
Kebetulan hari ini juga istri kamu pulang.
Mano itu mantan istri.
Tapi muka kamu nggak usah dipasang kayak begitu.
Nggak enak dilihat.
Alasan aja sih, Om.
Dengerin, Om.
Mungkin sekarang kamu nggak pandang Jessica.
Tapi waktu kan terus berlalu.
Dan semuanya akan berubah.
Masalahnya perasaanku terhadap Jessica nggak bakal berubah, Om.
Tahu aku cintanya cuma sama Mano.
Tipikal anak muda masa kini, masih meluap-luap.
Iko, Om pernah mengalami hal ini.
Alangkah baiknya kalau kamu bisa berkaca dari pengalaman.
Riko, kamu tidak akan pernah merasakan sesuatu itu berharga.
Sampai saat kamu kehilangan sesuatu itu.
Dan kamu hanya bisa merasakan itu nanti.
Setelah usia kamu mulai menua.
Dan kadang-kadang, Riko, kita berkeinginan untuk mengambil kembali sesuatu yang indah yang pernah kita tinggalkan.
Ya aku ngerti sih Om, cuman masalah kita kan beda.
Kamu jangan terlalu antipati sama Jessica.
Bagaimanapun juga dia istri kamu, Riko. Dia punya hak atas kamu.
terima kasih om
ya udah aku mau menemui jessica dulu
adalah skrg dia selalu memang menangis
tapi aku nepat sekali
Ko. Aku sungguh-sungguh minta maaf, Ko. Aku tahu.
aku kebetulan berdoa gitu
c demonstrasi gue terburu buru
Sudah lari dari.
Tanggung jawab aku.
Aku nggak pernah nuntut kamu macam-macam, Jess.
Aku juga nggak butuh tanggung jawab kamu.
Kamu tahu kan semenjak aku nikah sama kamu, masalahku jadi semakin gede.
Aku bisa bantu kamu kok untuk dapetin Mano kembali.
Kamu gak serius kan?
Iya, aku serius.
Aku tahu kan apa yang bisa bikin kamu bahagia.
Dan aku pasti bantu kamu.